Udah, sesama muslim itu bersaudara, jangan bertengkar, betul tidak, Mel? Betul.
Alhamdulillah. Gantengnya. Eh adik, kamu harus fighting, fokus di lapangan. Semangat, ayo semangat. Oke, siap, semangat. Kayak Semangat, semangat. Fokus, fighting ya, fighting, ayo. Come on, come on. Siapa namanya?
Harus memakai sepatu olahraga. Kamu pakai sandal jepit.
Nih, pakai sepatuku. Ya Allah, Serege baik banget. Cuman bagaimana ya itu? Kakinya dia udah kayak
Perahu. Kilo kan muat, Pak De. Muat udah. Cepetan, cepetan. Ayo waktunya. Ayo. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Ayo, ayo.
Dari tim Kunanta sudah lengkap? Sudah. Ingat peraturannya ya. Tidak boleh main kasar.
Tidak boleh curang. Kalian harus main yang
Kebesaran, nggak boleh. Keluar, keluar.
Diam, diam, diam, diam, diam. Kalian dengar? Kenapa Gilang saya keluarin?
Sepatunya Gilang itu kebesaran.
Jadi nggak baik buat main futsal. Nanti bisa membahayakan lawan. Oke?
Ingat ya, main yang sportif, main yang sportif.
Ingat tadi, main sportif.
Gak boleh kasar, gak boleh curang.
Deh. Pinjam dulu.
Ya tadi saya janjiin ikut saya yuk main bola.
Terus saya kata ntar positif kasih duit.
Nggak punya duit.
Ya gimana sih?
Ini nggak boleh menjanjikan sesuatu.
Dusta. Udah gak apa-apa Positi, biar pakai uang saya aja.
Sergei tolong kasih ke anak itu ya.
Kamu pegang. Masih banyak ya.
Makasih ya, Mister.
Bye.
Terima kasih ya.
Alhamdulillah, Ustazah, makasih Ustazah. Kun anta. Kun anta.
Pertandingan kita mulai lagi, nggak boleh curang, nggak boleh kasar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kunanta.
Kunanta.
Aldi.
Ayo, Di.
Lagi.
Kun anta, kun anta, kun anta, kun anta. Ayo.
Loh, kenapa sih?
Dodot, kamu kartu kuning.
Lah, saya apa?
Kamu teman-teman lagi main futsal, malah enak-enakan.
Soalnya nggak ada yang nyerang, Pak.
Lu orang kan lagi futsal.
Kenapa makan mie di lapangan?
Berhenti gak makannya?
Atau saya kasih kartu merah nih?
Ayo cepat. Pakai sarung tangannya.
Sabar, Pak, sabar.
Disayang sama Allah Subhanahu wa taala.
Betul tidak, Pak?
Iya, tapi sabar itu ada tempatnya.
Orang lagi main futsal, kamu malah makan.
Udah kalau udah.
Sama caranya Dodot.
udah udah percaya sama caranya dut
Wah.
Tutup dong.

Ya.
apa yang kamu lakukan
Papanya Asun kan?
Iya, Pak Ustadz.
Kok bisa ada di sini?
Kebetulan tadi di jalan ketemu sama teman-temannya.
Haikal, Dodot, satu lagi siapa aku lupa namanya.
Iya, dan kebetulan mereka ikut saya ke sini.
Teman-teman, ayo kita buru-buru. Kita tidak punya waktu lagi untuk berbincang-bincang.
Soalnya teman-teman pada nungguin kita.
Kalau nggak ada kita, teman-teman pada kalah.
Aduh, Tio Bemo tuh pada di mana sih? Nih.
Tenang, tenang, tenang.
Perkenalkan, pahlawan Kunanta.
Wah, keren banget.
Wah, keren banget ya.
Hei, musuh kalian tuh adalah aku.
Perkenalkan, Obi.
Emang kalian bisa jadi pahlawan?
Ya nggak, teman-teman?
Ya udah, Ustadz itu butuh janji dan bukti ya.
Jadi gini, sebelum kalian menjadi pahlawan untuk tim sepak bola Kunanta.
Lebih baik kalian sekarang menjadi pahlawan untuk teman teman kalian sendiri dulu.
Hah? Gimana tuh caranya?
Kalian bawain tuh ya tas teman-teman kalian yang ada di angkot.
Ustadz, kita itu di sini tuh mau bertanding.
Mau bertanding main bola.
Bukan mau jadi kurir.
Ustadz.
Kalau kalian gak mau jadi pahlawan untuk bawain tas buat teman teman kalian.
Udah nggak usah.
Tapi nanti sehabis pertandingan sepak bolanya.
Kalian empel tuh lapangannya tuh.
Tutup yang rapat, tutup. Aduh, gimana?
Hah? Oh ya, ada cara kan?
Terus Haikal mending oper aja gimana?
Aku jadi pingsan.
Kok gara-gara aku? Udah.
Kalau dia kenapa-napa?
Kok jadi salahin aku?
tidak ada salah
tidak ada salah
Siapa?
Diam.
Sesama muslim itu bersaudara.
Eh, diam, diam. Eh, kalian mau
hah bisa diem nah
Berhenti, eh.
Jangan berani-berani ya.
Nggak kenal sama positi. 4 tahun dia di Banten. Hah? Iya, jadi apa deh? Kesasar. Kita.
Datang ke sini untuk bertanding, bukan untuk berantem. Tuh, dengerin kalian.
Iya, dengerin tuh, dengerin. Kata Mister Sergi itu betul. Di sini tuh kita bertanding bukan buat berantem.
Nah, lihat tuh, dia lagi siluman. Bukan siluman, coach, tapi siuman.
Oh, aduh. Siuman. Ya. Aduh. Tuh, udah nggak bisa lagi, berarti Haikal benar. Haikal nggak pernah salah. Salah. Bodoh amat.
Oke, pemenangnya dari tim futsal Kunanta dengan
Kita menang, kita menang. Yes.